Ada yang saling sindir, ada yang membentuk relawan, tapi semua pasangan calon terutama yang ada di DKI Jakarta ini menunggu putusan Mahkamah Konstitusi.
Sidang gugatan Undang-Undang Pilkada di Mahkamah Konstitusi oleh calon gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mendengarkan pendapat dari ahli pemerintah.
Ahli yang dihadirkan mewakili pemerintah adalah Profesor Djohermansyah Johan, mantan Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Ahok berharap Mahkamah Konstitusi mau menerima uji materi pasal 70 ayat 3 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang masa cuti pejabat daerah selama masa kampanye.
Ahli yang diutus Presiden Joko Widodo, Djohermansyah Djohan, menegaskan petahana harus cuti saat masa kampanye pemilihan kepala daerah.
Kewajiban cuti bagi petahana untuk meredam penyimpangan kekuasaan dari kepala daerah yang masih berkuasa.
Djohermansyah menjelaskan, kewajiban cuti bagi petahana tidak
serta-merta menghalangi penyelenggaraan roda pemerintahan.
Petahana dapat menunjuk pejabat pelaksana tugas untuk melaksanakan fungsi sebagai kepala daerah.
Banyak petahana yang terjerat kasus korupsi karena memanfaatkan APBD dan dana bantuan sosial untuk keperluan kampanye.
Djohermansyah menekankan pentingnya kewajiban cuti bagi seorang petahana selama masa kampanye.
Bisa, ya karena itu sudah dijamin di dalam Permenda.
Iya, yang terbaru. Jadi dijamin di situ boleh.
Kan APBD, mutasi pegawai pun bisa.
Sehingga dengan demikian juga menteri kan juga tidak bisa sewenang-wenang.
Dia akan dikontrol oleh publik.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama berharap.
Mahkamah Konstitusi menerima uji materi pasal 70 ayat 3 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Tentang masa cuti pejabat daerah selama masa kampanye.
Ini merujuk pada sejumlah undang-undang dan perpu yang menyebutkan masa cuti harus memperhatikan jadwal tanpa mengesampingkan tugas dan
Tanggung jawab kepala pemerintahan.
Salah satu yang dipermasalahkan Basuki Cahayapurnama adalah mengenai penandatanganan draft rancangan APBD DKI 2017.
Yang berubah, jadi bayangin dari tahun 2004 begitu konsisten.
Karena menyadari ada fungsi gubernur dan pemerintah nggak boleh pisah.
Baru 2016 dipaksa, nggak ada lagi 70 ABC, langsung sikat aja.
Sekarang pertanyaannya, kalau harus cuti, masa kita ketok palu APBD 2017?
Baru Februari.
Selain ahli dari pihak pemerintah, persidangan juga menghadirkan ahli dari pihak terkait.
Dua ahli dihadirkan oleh pihak terkait, yaitu Mustafa Fahri dan Masykurudin Hafiz.
Keterangan keduanya meminta majelis hakim mempertahankan pasal kewajiban cuti bagi petahana.
Astriadi Putranto, CNN Indonesia.